Tapi harus tetap ini menaati aturan lalu lintas.
Sekali karena kalau tidak, ini tilang elektronik yang mulai diberlakukan sejak 1 November 2018 lalu.
Tak sedikit dari pengguna jalan yang bingung bagaimana sih proses penindakan hingga pembayaran denda yang dikenakan apabila terkena tilang.
Ya, karena memang baru-baru ini pada 19 November 2018 TMC Polda Metro Jaya memberikan mekanismenya.
Dikutip dari akun Twitter resmi TMC Polda Metro Jaya.
Tilang elektronik ini disebut dengan istilah ETLE atau Electronic Traffic Law Enforcement.
Pelanggar yang terdeteksi oleh kamera ETLE akan diverifikasi untuk memastikan jenis pelanggaran.
Selanjutnya petugas mengirimkan surat konfirmasi ke alamat pemilik kendaraan melalui pos atau surat elektronik dengan lampiran foto bukti pelanggaran.
Setelah pemilik kendaraan menerima surat konfirmasi.
Pemilik wajib melakukan konfirmasi melalui laman eteli/pmj.info.
Melalui metode konfirmasi, pemilik kendaraan dapat melakukan klarifikasi siapa pelaku pelanggaran termasuk jika kendaraan sudah berpindah tangan.
Nah, jika pelanggar mengakuinya maka akan diberikan surat tilang biru.
Serta kode bank virtual untuk membayar denda tilang yang selambat-lambatnya harus dibayar dalam waktu 7 hari.
Bila tidak melakukan pembayaran, maka akan dilakukan pemblokiran STNK sementara hingga proses pembayaran selesai.
Hari lagi untuk melakukan pembayaran denda tilang. Jika tidak ada pembayaran, akan dilakukan pemblokiran STNK sementara sampai denda tersebut.
jika tidak ada pembayaran akan dilakukan
pemblokiran stnk sementara sampai denda tersebut